Anjing adalah hewan yang terkenal pintar sekaligus sangat setia kepada tuannya.
Tak heran, ada banyak kisah persahabatan manusia dengan hewan kaki empat yang satu ini.
Dan tak sedikit adalah kisah yang mengharukan.
Salah satu yang paling terkenal adalah kisah Hachiko, seorang anjing yang setia menanti tuannya selama lebih dari 9 tahun.
Saking melegendanya, kisah mengharukan ini diangkat menjadi sebuah film Hollywood berjudul Hachi, A Dog's Tale.
Kisah kesetiaan anjing pada sang majikan ini juga mencuat dalam peristiwa tragis yang menimpa Iwan Budi Prasetyo.
Seorang ASN Pemkot Semarang yang dimutilasi dan dibakar di kawasan Pantai Marina Semarang.
Mochi, inilah anjing kesayangan Iwan Budi.
Sudah hampir sebulan, Mochi tak lagi bisa bertemu dengan sang majikan yang biasanya selalu rutin merawatnya.
Kali ini Mochi sengaja dibawa oleh anak korban untuk membantu polisi dan para relawan mencari bagian kepala dan potongan tubuh lain dari Iwan Budi yang masih hilang.
Daya penciuman sekaligus kedekatan Mochi dengan Iwan diharapkan dapat membantu pencarian meski Mochi bukanlah anjing terlatih.

mochi anjing kesayangan iwan budi prasetyo seorang asn pemkot semarang yang dimutilasi dan dibakar di kawasan pantai marina semarang
Pencarian pun membuahkan hasil.
Satu potongan tubuh yang diduga milik korban serta sebilah pisau yang diduga alat yang dipakai pelaku untuk membunuh Iwan ditemukan.

kita menemukan satu tulang rusuk dan satu pisau yang diduga bagian dari upaya kejahatan
Dan satu pisau yang diduga bagian dari upaya kejahatan ini.
Kalau sudah upaya maksimal, nanti akan kita komunikasikan lebih lanjut dengan keluarga.
Sebelumnya, sesosok mayat tanpa kepala dalam kondisi terbakar ditemukan di semak-semak di kawasan Pantai Marina Semarang pada Kamis 8 September.
Berdasarkan hasil tes DNA, polisi memastikan korban adalah Iwan Budi Prasetyo, seorang pegawai di pemerintahan Kota Semarang.
Sebelumnya Iwan Budi dilaporkan hilang sejak 24 Agustus 2020.
Tepatnya sehari sebelum dirinya diperiksa sebagai saksi kasus dugaan korupsi di Bapenda Kota Semarang.
Yang ditangani Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Tengah. Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.